Wakil Presiden Yusuf Kala mengharapkan penyelenggaraan pemilu agar bisa bersikap adil dan jujur.
Pada saat pelaksanaan pencoblosan Pilkada DKI Jakarta putaran 2.
Kalla menjelaskan bahwa pemilihan akan berjalan secara baik ketika semua pihak mengikuti peraturan yang berlaku.
Dan permasalahan yang bisa menimbulkan konflik di lapangan bisa dihindari.
Pilkada itu adalah hak.
Masing-masing orang mempunyai bebas untuk memilih secara demokratis, secara adil, secara jujur untuk memilih hal tersebut.
Karena itu juga, karena ini untuk menghasilkan pemimpin yang baik.
Tentu harapan kita semua berlangsung secara damai, secara tulus.
Dan semua pihak harus menjalankannya juga dengan betul sesuai aturan yang ada.
Apakah itu masyarakat, apa itu petugasnya, dan kita semua.
Dan jangan supaya.
Jangan menimbulkan masalah-masalah, konflik-konflik di antara kita sendiri.
Karena ini Jakarta kita punya semua.